Saudara, arus balik kendaraan di Tol Kalikangkung, Jawa Tengah diberlakukan satu arah dari Jawa Tengah mengarah ke Jakarta.
Rekayasa lalu lintas one way arus balik resmi diberlakukan pada pukul 3 Sabtu sore dari gerbang tol Kalikangkung hingga gerbang tol Cikatama.
2 jam berlakunya one way, sudah 7.000 kendaraan yang masuk gerbang tol Kalikangkung mengarah ke Jakarta.
Selain sistem one way, Korlantas juga menerapkan sistem kontraflow hingga kilometer.
47. Pembatasan kendaraan dengan sistem ganjil genap juga akan diberlakukan.
Jumlah kendaraan pemudik di tol layang MBZ kilometer 48 arah Jakarta meningkat pada
Lalu lintas berupa kontraflow pun masih diberlakukan.
Di gerbang jalur tol kilometer 70 gerbang tol Cikatama sampai kilometer 47 arah Jakarta.
Lalu lintas jalur kontraflow mulai tersendat karena ada penyempitan jalan di kilometer 47 bawah tol layang MBZ.
Para pengendara diminta tetap memperhatikan laju kecepatan ketika berkendara di jalur kontraflow.